Skema tatanan kehidupan baru atau new normal adalah langkah yang akan diterapkan pemerintah setelah penerapan PSBB.
Jika sebelumnya diberlakukan aturan terkait aktivitas masyarakat saat bekerja, belajar, beribadah, hingga bersosialisasi di dalam rumah.
Tahap kenormalan baru aktivitas masyarakat akan kembali berjalan normal.
Termasuk kegiatan perkantoran dengan tetap pada panduan protokol kesehatan pencegahan penularan COVID-19.
Tidak hanya penggunaan kendaraan pribadi, meningkatnya aktivitas perkantoran juga sejalan dengan tingkat penggunaan transportasi umum, terutama pada jam sibuk.
Berikut adalah beberapa tips aman ke kantor di masa pandemi COVID-19.
Sebelum berangkat, sebaiknya bawa bekal makanan dan minuman dari rumah masing-masing.
Pakai masker sebelum keluar rumah, sediakan masker cadangan, hand sanitizer, peralatan beribadah sendiri, serta vitamin yang dibutuhkan.
Cuci tangan sesering mungkin dengan air mengalir atau hand sanitizer.
Saat hendak masuk ke kendaraan umum, pilih tempat duduk di tempat yang aman.
Dan tidak bersinggungan dengan penumpang lain atau permukaan benda yang sering tersentuh.
Setiap kali kita memegang barang-barang yang sifatnya publik,
Seperti gagang pintu, kemudian pegangan di kereta misalnya, atau membuka menutup pintu.
Itu hendaknya kita mencuci tangan sesudahnya dengan menggunakan air mengalir atau dengan menggunakan alkohol.
Nah, kalau memungkinkan, jangan bersentuhan dengan barang-barang tersebut.
Yang lain hal sepele, misalnya kalau biasa kita berkumpul untuk mengambil makanan bersama dengan orang lain,
Maka hindarkan tindakan itu di new normal ini.
Mengapa? Karena mungkin saja di makanan tersebut tersentuh tangan orang lain.
Dan tangan orang lain itu yang mentransmisikan penyakit untuk kita.
Setibanya di rumah, buka sepatu sebelum masuk rumah.
Lalu semprotkan cairan disinfektan pada benda yang digunakan saat bepergian.
Buang tanda terima pembelian atau kertas yang tidak digunakan.
Tidak menyentuh benda apa pun sebelum membersihkan diri dan mandi sesegera mungkin.
Serta tidak lupa mencuci pakaian kotor dengan deterjen.
Setelah semuanya bersih, Anda bisa berinteraksi dengan anggota keluarga.
Pulang tanpa bawa kuman, Anda sekeluarga pun sehat dari infeksi COVID-19.
Indrayani Laksmi, Dwi Ari Prastianto, Jakarta.